Pandemi yang sudah mulai terkendali membuat sejumlah negara mulai membuka pintu untuk turis asing.
Warga Indonesia pun memanfaatkan kesempatan ini.
Dampaknya, permohonan pembuatan dan pergantian paspor meningkat tajam.
Permohonan pembuatan dan pergantian paspor bisa diajukan secara online atau daring.
Melalui aplikasi pendaftaran antrean permohonan paspor APAPO atau melalui aplikasi M-Paspor.
Pemohon akan diminta melampirkan dokumen seperti KTP, kartu keluarga, dan akta kelahiran atau ijazah.
Namun pemohon tetap harus datang ke kantor imigrasi untuk melakukan wawancara serta pengambilan foto dan sidik jari.
Khusus untuk penyandang disabilitas, warga lanjut usia, wanita hamil dan menyusui,
Serta anak-anak di bawah 5 tahun, pembuatan atau pergantian paspor dapat dilakukan.
Tanpa harus mendapatkan nomor antrean di jalur online.
Mereka bisa langsung datang ke kantor imigrasi dengan membawa dokumen.
Yang disyaratkan.
Ya, alhamdulillah ada kemudahan buat apalagi ibu udah lansia kan gitu.
Jadi nggak usah pakai online-onlinean, langsung aja gitu.
Mau ke Australia, ke Aussie, ke Melbourne, mau nengok anak sama cucu.
Anak sama cucu di sana udah 20 tahun tinggal, dari tahun 2000, 22 tahun lah kurang lebih.
Karena Ya, Nggak ketemu gitu. Pergi ke sana karena kangen atau gimana?
Ya kangen lah, udah 2 tahun nggak ketemu.
Karena pandemi ini kan.
Sedangkan anak saya dari sana nggak bisa ke sini karena pekerjaannya kan.
Selama pandemi, kantor imigrasi kelas 1 Bandung membatasi kuota.
Hanya untuk 50 permohonan pembuatan dan pergantian paspor per hari.
Dalam realisasinya, hanya 25 hingga 30 orang yang mengajukan permohonan.
Namun kini situasinya berbeda.
Menurut Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 TPI Bandung, Arif Hazairin Satoto,
Jumlah permohonan sudah sama seperti masa sebelum
Dalam sehari, kantor imigrasi kelas 1 Bandung bisa melayani pembuatan dan pergantian paspor.
Sebanyak 350 hingga 400 permohonan.
Untuk negara-negara Indonesia sendiri ya tadi karena memang cenderung masyarakat ini kemarin sebelum pandemi ini.
Mau ibadah haji nggak bisa, umroh juga nggak bisa.
Di Bandar Bandung ini kebanyakan banyak yang umroh dan ibadah dan jaga-jaga.
Ada juga yang Singapura.
Maupun Malaysia tetap ada.
Di ASEAN lah, negara di ASEAN.
Yang sudah dibuka.
Bisnis perjalanan wisata yang sempat terpuruk akibat pandemi berangsur-angsur pulih sejak Desember 2020.
Pelonggaran aturan pembebasan karantina di luar negeri dan dalam negeri.
Menjadi alasan meningkatnya jumlah warga yang berpergian ke luar negeri.
Kalau favorit sih masih Turki, masih nomor satu ya untuk saat ini.
Kemudian disusul dengan negara-negara Eropa karena Eropa juga sekarang mulai buka.
Eropa Barat udah mulai jalan lagi.
Itu juga cukup ramai.
Nah, untuk yang Asianya, Malaysia juga jadi tujuan wisata salah satunya.
Udah mulai cukup ramai juga.
Singapura sudah mulai buka, tapi kayaknya masih terlalu tinggi harganya.
Protokol kesehatan juga sudah mulai dicabut ya.
Ini memang memberikan angin segar ya bagi bisnis pariwisata.
Saat ini baik perjalanan domestik maupun perjalanan keluar ya.
Itu sudah mulai banyak.
Termasuk juga yang masuk dari luar ke.
termasuk juga yang masuk dari luar negeri
Walaupun masih sedikit.
Yang banyak sekarang itu memang perjalanan domestik dan perjalanan ke luar negeri ya.
Kita tahu banyak negara, hampir semua negara itu sudah membuka border.
Kecuali Cina dan kemarin baru Korea Selatan dan Jepang ya.
Tapi negara-negara seperti Eropa, Amerika, dan sebagainya itu sudah membuka border.
Meski jumlah kasus COVID menurun, masyarakat tetap harus waspada dan tetap mematuhi protokol kesehatan karena COVID belum hilang sepenuhnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa.